Sebuah rumah yang dijadikan tempat produksi pupuk palsu di Tasikmalaya digerebek polisi.
Selain mengamankan pemilik usaha, polisi juga menyita bahan dasar pupuk serta belasan ton pupuk palsu siap edar.
Sebuah rumah di Kampung Sindang Asih, Pasir Salam, Mangunreja, Tasikmalaya digerebek polisi Kamis sore.
Petugas mendapati bagian belakang rumah dijadikan tempat produksi pupuk palsu bermerek Aska.
Selain memergoki pekerja tengah mengoplos pupuk, petugas menemukan lebih dari 300 karung berisi pupuk palsu siap edar.
Petugas juga menyita berbagai bahan pupuk palsu seperti oker, pupuk ZA, bahan pewarna, kalsit, garam, serta kapur.
Dalam satu hari pabrik ini memproduksi minimal 1 ton pupuk palsu yang menyerupai pupuk ZA produksi Petrokimia Gresik.
Tidak hanya di wilayah Tasikmalaya, pupuk palsu juga disebar ke sejumlah pasar di Ciamis dan Banjar.
Iya, Eta bahan.
Ka mana wae, Pak? Ka Singaparna. Singaparna. Sariwangi gitu, Pak. Muhun tah.
Bapak nggak tahu memang ini.
Petugas memastikan usaha produksi pupuk palsu ini tidak memiliki izin.
Penggerebekan di tempat pengoplosan atau pembuatan pupuk palsu.
Hasilnya ada berapa?
Kurang lebih 13 ton.
Untuk perizinan kami sudah dilaksanakan pengecekan, tapi namun sampai saat ini belum diketemukan perizinan yang benar.
Tidak melalui prosedur, tidak ada lah.
Berdasarkan keterangan pekerja, petugas akhirnya menangkap pemilik usaha produksi pupuk palsu bernama Cecep.
Ia mengaku tergiur keuntungan yang cukup besar.
Selama 3 bulan berproduksi, Cecep sudah menjual 10 ton pupuk palsu dengan keuntungan mencapai 8 juta rupiah.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.